Selain 215 juta rupiah untuk kartu kredit pribadi SYL,
Saksi ASN Kementan di Pengadilan Tipikor juga mengungkap pembayaran uang 195 juta rupiah.
Untuk kartu kredit SYL lainnya.
Padahal saksi menyebut tak ada anggaran di Kementan untuk kebutuhan pribadi.
Sel. Yang tadi disampaikan atau lain lagi itu yang 200?
Saya 95 juta dan 100 juta.
Itu disampaikan oleh penjerjang tadi sudah bilang ya.
Enggak, enggak. Kalau yang ini saya transfer langsung ke kartu kredit itu.
Iya, permintaannya dari siapa?
Reski ya? Reski dari mana?
Mungkin dari Panji gitu saya juga. Jangan mungkin yang.
Jadi saudara perintah dari Reski langsung ya.
Saudara menanyakan enggak Pak Reski siapa yang perintah saudara ini?
Ini kan kepentingan pribadi Pak Menteri.